Wah, seru banget.
Cuma di Games Plus kamu bisa main game dan dapat cuan.
Mau asik-asikan sendiri?
Atau mau battle dengan temanmu?
Bisa. Keren banget kan?
Buruan daftar sekarang juga.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Hanya di Vision Plus.